Sementara itu, kuasa hukum keluarga Yosua Kamarudin Simanjuntak meyakini.
Terdakwa Putri Candrawathi mempunyai perasaan suka terhadap almarhum Yosua Huta Barat.
Hal ini disampaikannya sebelum bersaksi di persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang.
Kamarudin menjelaskan indikasinya antara lain.
Ucapan selamat ulang tahun dari Putri yang nilainya romantis.
Termasuk pemberian sejumlah barang sebagai hadiah.
Menurutnya sebuah pakaian bermerek dan berharga mahal adalah salah satu pemberian Putri untuk Yosua.
menurutnya sebuah pakaian bermerek dan berharga mahal adalah salah satu pemberian putri untuk yosua
menurutnya sebuah pakaian bermerek dan berharga mahal adalah salah satu pemberian putri untuk yosua